Banjir masih menggenangi Kampung Clumprit, Kecamatan Pekalongan Utara, Kota Pekalongan, Jawa Tengah.
Kendati air masih menggenangi permukiman, namun ketinggiannya tidak lebih dari 20 cm.
Namun ada yang terlihat mencolok saat banjir mengenai kawasan ini.
Genangan air berwarna hijau seolah tertutup karpet.
Bagi warga Kota Pekalongan, fenomena ini merupakan hal yang lazim saat banjir menerjang.
Hal ini disebabkan tanaman pakuan air yang disebut warga sebagai tanaman mata lele.
Bentuknya kecil dan biasanya berkembang pesat di rawa-rawa, tambah atau bekas area persawahan.
Namun keberadaan mata lele ini dirasakan sangat mengganggu warga.
Selain berbau amis, juga membuat kaki gatal jika terendam air yang bercampur mata lele.
Campur hujan, itu banjirnya. Terus selanjutnya gimana, Pak? Nah, ini selanjutnya ini motor lele, kalau ada jalan kelem pasti bisa ganggu. Ketutup. Ketutup, nggak kelihatan.
Saat dihubungi CNN Indonesia, Kepala Pelaksana BPBD Kota Pekalongan Saminta menyebut,
Air banjir hijau biasanya terjadi di permukiman yang berada dekat dengan rawa, tambak, dan bekas sawah dengan jenis air tawar atau payau.
Kondisi banjir serupa juga ditemui di Kelurahan Panjang, Pabean, dan Bandengan.
Oleh sebagian warga, mata lele ini digunakan sebagai bahan campur.
Pakan ternak.
Roby Bernardi, Kota Pekalongan, Jawa Tengah.